Bandrek dan bajigur sudah dikenal di Jawa Barat sejak zaman kolonial.
Seiring dengan naiknya pamor rempah-rempah di Nusantara.
Apalagi dahulu wilayah itu juga dikenal dengan produksi gula arennya yang berlimpah.
Namun seiring dengan munculnya tumbuhan kopi dan teh,
Bandrek dan bajigur yang berbahan dasar rempah mulai kehilangan pasar.
Meski demikian, hingga kini kedua minuman tradisional tersebut masih bertahan.
Meski pamornya kalah dibanding sajian kopi dan teh.
Menurut antropolog kuliner Universitas Pajajaran,
Hal itu terjadi karena adanya proses adaptasi.
Kalau ngomongin anak muda sekarang,
Ya bandrek bajigur kalah pamor dengan es cappuccino sebetulnya kan gitu.
Tapi secara perkembangannya.
Bandrek dan bajigur ini juga sudah.
Sudah mengikuti perkembangan zaman secara teknologi ya.
Baik itu pembuatannya gitu kan maupun pengemasannya.
Meski banyak variasi sebagai bentuk adaptasi dalam pembuatan bandrek dan bajigur.
Penikmat kedua minuman tradisional itu tetap ada.
Nostalgia justru menjadi daya tarik tersendiri bagi masyarakat.
Untuk mengonsumsi bandrek dan bajigur apa adanya.
Paling enak sih.
Pisang goreng, dan kebetulan saya nggak suka pakai susu.
Jadi dia maunya yang original.
Kalau saya lebih ke bandrek.
Bandrek karena bandrek kan aromanya lain dengan bajigur.
Kalau ini kan lebih menggigit ya.
Kalau malah kalau susah apa.
Cuaca dingin seperti Bandung ini gitu.
Kedai bandrek dan bajigur yang mengutamakan originalitas antara lain berada di kawasan Jalan Cilaki, Bandung.
Kedai yang telah ada sejak tahun
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh an ini
Meneruskan usaha sang kakek yang berjualan bandrek dan bajigur.
Di wilayah Jalan Supratman sejak 1960-an.
Kenikmatan bandrek dan bajigur terletak pada kualitas bahan.
Serta proses penggodokan yang cukup lama.
Penggodogan itu dari awal sampai itu paling lama 1,5 jam.
Satu ucapan.
Ada yang harus diparut dulu si jahenya.
Terus digodoknya juga nggak asal mendidih.
Agak lama dulu.
Biar kalau orang Sunda bilang tanek gitu.
Mateng banget gitu.
Selain itu, bandrek memiliki banyak khasiat.
Di antaranya mempunyai kandungan antioksidan serta anti radang.
Dan mengurangi rasa mual.
Bahkan menyusutkan berat badan.
Namun, untuk mendapatkan manfaat terbaik bandrek,
Sebaiknya tidak banyak mencampurkan gula aren di dalamnya.
Tapi jangan lupa.
Gula di dalam bandrek itu cukup banyak ya.
Sehingga konsumsi bandrek yang terlalu manis.
Apalagi kalau ditambah susu kental manis.
Itu ada resiko meningkatkan kadar trigliserida.
Dan juga asam urat di dalam tubuh.
Selain menimbulkan karies dentis.
Gigi berlubang, ya, kemudian juga kegemukan.
Dokter spesialis gizi Johannes Chandrawinata menambahkan,
Sebaiknya bajigur tidak dikonsumsi setiap hari.
Sebab kandungan gulanya lebih banyak daripada bandrek.
Dan berbahan santan yang tidak baik jika dikonsumsi terlalu banyak. Angga Putra, Ruspan Rusmana, Bandung, Jawa Barat.